Seolah-olah yang memanfaatkan perlinsos atau bansos ini adalah menteri-menteri yang partainya terasosiasi dengan paslon 02.
Terima kasih Yang Mulia Pak Ketua.
Terima kasih kepada Pak Menko PMK, Pak Menko Perekonomian, Ibu Menteri Keuangan, dan Ibu Menteri Sosial atas paparannya tadi.
Saya ingin melakukan beberapa pendalaman untuk keperluan yang tadi telah disampaikan oleh Yang Mulia Prof. Arief Hidayat.
Karena memang mahkamah harus menjawab apa yang didalilkan oleh para pemohon, pemohon PHPU nomor 1 dari paslon.
Dan pemohon PHPU nomor 2 dari paslon.
03.
Karena itu ada sejumlah hal yang memang perlu didalami untuk menjadi pengayaan bagi mahkamah.
Di dalam nanti menyiapkan pertimbangan hukum yang akan menjadi dasar dari putusan mahkamah.
Yang pertama saya mohon perkenan pada Pak Menko, Pak Muhadjir.
Saya agak grogi ini kalau ngadepi Pak Muhadjir ini, karena tenang menghanyutkan.
Saya ingin memulai dari kerangka hukum tentang bansos ini, dari kerangka peraturan teknis.
Ada Peraturan Menteri Keuangan Nomor 254 Tahun 2015 tentang belanja bantuan sosial pada kementerian negara dan lembaga.
Yang kemudian diubah dengan PMK nomor 228 tahun 2000.
Ada juga peraturan presiden yang tadi juga disinggung oleh Ibu Menteri Sosial.
Perpres nomor 63 tahun 2017 tentang penyaluran bantuan sosial non tunai.
Nah, dari kedua peraturan ini yang tadi juga telah Pak Menko PMK, Pak Menko Perekonomian,
Dan Bu Mensos paparkan tadi bahwa bansos ini merupakan program.
Tusi juga tugas dan fungsi lintas kementerian dan lembaga.
Nah, saya mohon penjelasan mungkin dari Pak Menko PMK atau Pak Menko Perekonomian.
Itu agar kementerian dan lembaga mana saja.
Yang melaksanakan program atau tusi tugas fungsi dari baik perlinsos atau utamanya adalah bansos.
Karena ini agar jelas. Karena kan selama ini kan terkesan bahwa.
Seolah-olah yang memanfaatkan perlinsos atau bansos ini adalah menteri-menteri yang partainya terasosiasi dengan paslon 02.
Padahal sekilas saya lihat.
Juga ada di kementerian yang menteri-menterinya itu juga terasosiasi dengan paslon-paslon yang lain.
Baik paslon 01 maupun paslon.
Jadi ini biar clear.
Termasuk yang tadi disinggung oleh Bu Menteri Keuangan.
Ada juga program perlindungan sosial yang berupa BLT dana desa yang

Yang kedua untuk Pak Muhajir.
Saya membaca di Perpres nomor 63 tahun 2017 di pasal 14.
Itu dibentuk tim pengendali pelaksana penyaluran bansos.
Yang anggotanya begitu banyak menteri.
Saya tidak tahu apakah menteri-menteri ini itu juga yang kementerian.
Dan lembaganya ini mendapatkan program atau memiliki tusi bansos itu tadi.
Mohon penjelasan tentang pengendalian yang telah dilakukan.
Nah, yang berikutnya ini mungkin pertanyaan untuk Bu Menteri Keuangan.
Karena beliau yang paling sibuk kalau sudah soal APBN, saya kira ya. Saya ingin membaca.
Bandingkan Bu Menkeu ya, antara Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2023 tentang APBN tahun anggaran 2024.
Dan Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2002 tentang APBN tahun anggaran 2022.
Ini ada pertanyaan ya yang dalam sidang-sidang kemarin itu juga muncul.
Mengapa setelah COVID justru
Pandemi COVID dinyatakan berakhir.
Tetapi perlinsos termasuk bansosnya itu naik.
Sebagai gambaran pada awal COVID ya, tahun 2020.
Kemudian ketika tahun lalu.
4 triliun 2023.
Tadi sih memang sudah dijelaskan karena faktor El Nino.
Tapi apakah itu hanya satu-satunya faktor?
Karena prasangkanya suudonnya ini dikaitkan dengan pemilu.
Digital, pay TV, dan media.